Dan rutin meminum obat atau insulin suntik.
Bahwa untuk kegiatan olahraga.
Karena dia tough sekali, dia mau support dirinya sendiri.
Kalau kita bilang, saya bilang berbeda.
Wanita yang disapa Lala ini mulai membangun bisnis donatnya sejak 4 tahun lalu.

Agar memudahkan pemeriksaan di setiap pintu masuk.
Sekarang sih aku udah nggak.
Termasuk dulu itu bapak saya almarhum ya.
Selain itu, listrik yang digunakan juga bertujuan untuk menyaring kualitas air laut.
Tidak, disiplin fiskal tetap akan dijaga.
Yang berusaha untuk memahami dan mengakomodir kedua aspirasi.
Dari berbagai daerah, terus dari luar negeri juga.
Kan karena ada di aturan turunan ya.
Mengalami gangguan mental emosional.
Jika Anda berencana untuk menonton konser,
Nah, di situ yang disebut aspek kebijakan yang transparan, akuntabel.
Mereka punya mekanisme tersendiri gitu untuk mempertahankan aturan mereka, kebiasaan cara mereka gitu.
Saat diwawancara CNN Indonesia Newsroom, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia, Agus Dwi Susanto menyebut,
Karena kekuasaan, karena politik menjadi mudah untuk kemudian mengubah paradigma normatif dari yang biasa menjadi yang luar biasa.
Saya harus mengontrol ke masing-masing rumah.
Vaksin Moderna sudah digunakan puluhan juta penduduk dunia.
Kayak senang aja gitu kayak bisa.
Ajaran Islam sangat mempengaruhi kehidupan masyarakat Melayu di Kepulauan Riau.
Sementara itu terkait dengan tenggat pendaftaran penyelenggaraan sistem elektronik atau PSE pada 22 Juli.
Baik, Pak Usman dapat dorongan dari Bu Suciati.
Aku baru didiagnosa sama bipolar disorder dan borderline personality disorder.
Yang mendasarkan perhitungan pada kalender Jawa.
Itu masih tiap tahun ada atau gimana tuh?
Kedua, berusaha untuk selalu menghargai diri sendiri.
Ya bisa diselingi dengan ngopi, dengan istirahat.
10 meter dari sumber air minum.
Gimana sih Pak kalau anak diperlakukan kayak gitu Pak?
Jadi ini sebuah konteks, sebuah keadaan yang menurut saya akan semakin banyak menjadi pertimbangan bagi elit-elit Iran karena kalau kita bicara tentang Iran hari ini, maka musuh utamanya tidak ada lain kecuali Israel yang paling besar.
Yaitu survei Angkatan Kerja Indonesia.
Udah siap gue, Ya kan? Oke. Oke, siap, siap.
Ini menguatkan cita rasa kalau pakai kayu.
Koko kan nekunin basket kan mulai SMP tuh.
Pada pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Yang tadinya diberi waktu sampai satu akhir tahun.
Gitu. Jadi panic attack ketika apa?
Dini tuh sebelum 30, sebelum 30.
Membawa Piala Thomas kembali ya. Namun.
Terus dibantu untuk mencari solusi bareng-bareng.
Namun siapa sangka beberapa dekade lalu daerah ini menyimpan tradisi perusakan ekosistem.
Menurut lu Fis, kan banyak pemain yang kayak contohnya kemarin kita wawancara si Tirsa ya.
Terus katanya lu mau masuk channelnya ke sana lebih gampang lah ke Perbanas.
Ia tunadaksa sejak lahir.
Dan sejumlah masyarakat tadi sejak pagi tadi memang terlihat cukup antusias untuk mencoba langsung kereta cepat Jakarta-Bandung.
Untuk prajurit yang saat ini sedang berada di daerah operasi.
Limbah plastik ini merupakan residu sampah kertas yang diimpor pabrik dari sejumlah negara.
Lu mau bales pantunnya Abu gak? Pakai bahasa Bali gitu.
Niko kalau main ini sebenarnya aturan mainnya gimana sih yang
Jadi ya bisa jadi pilihan untuk buka puasa.
Dan agar para finalis lebih saling mengenal satu sama lain.
Tapi banyak anak-anak muda yang sudah menduduki posisi-posisi yang memerlukan pengalaman yang mumpuni.
Sekarang Baduy itu menolak modernisasi.
Kalau beli 3 tahun kayak lebih murah daripada beli cuma satu tahun. Like things like that. I think kayak gitu.
Dan nggak punya experience kerja kantoran.
Mereka juga punya suara yang cukup, itu punya peluang.
Mas ya? Ini saya ada gambar tangan, ada gambar lainnya juga. Iya, 4.000 sampai 6.000 tahun yang lalu.
udah mikir kayak semoga bisa masuk uph